Wah, nggak terasa ya, kita sudah memasuki bulan puasa.
Nah, untuk mengalihkan rasa lapar, haus, ataupun rasa bosan ketika menunggu waktu berbuka puasa.
Saya akan mengajak Anda untuk ngabuburit.
Di lokasi pertama yang menjadi tempat saya ngabuburit ini.
Saya ditemani oleh dua sobat cilik yang sedang ngabuburit juga.
Halo, apa kabar pemirsa? Gimana nih puasanya? Masih kuat nggak?
Daripada ngitungin berapa jam lagi untuk buka puasa,
Mendingan ikutin kita yuk untuk ngabuburit di Kiara Artha Park, daerah Kiara Condong.
Mau ke mana kita? Mau ngapain nih?
Atau mau lihat air mancur dulu?
Naik sepeda. Oke, kita naik sepeda yuk.
Kalau Anda tidak bawa sepeda sendiri, tenang, Anda bisa menyewa kok.
Tarifnya Rp10.000 per 30 menit.
Setelah bersepeda, kami menikmati pemandangan taman naik bus tram.
Dengan membayar Rp7.000 per orang.
Anak-anak di bawah 5 tahun tidak perlu membayar ya.
Apa? Dari tadi pengen naik ini. Dari tadi pengen naik ini. Sekarang udah naik ini gimana? Seru nggak? Seru. Suka sambil lihat pemandangan. Jadi lupa sama buka puasa.
Ada atraksi air mancur menarik.
Yang diiringi alunan musik nih. Pengunjung berusia 6 tahun ke atas yang sudah membayar.
Tiket masuk taman sebesar Rp10.000 bisa menyaksikan air mancur menari ini. Oh ya, selama
Bulan Ramadan, ada kegiatan lain juga loh di tempat wisata yang ada di daerah Kiara Condong,
Kota Bandung ini. Kita ada festival Ramadan, ada Raya Fest, itu fashion dan kuliner, dan akan ada live.
Musik, pertunjukan seperti sulap, stand up comedy juga ada. Itu setiap jam berapa aja? Itu dimulai jam 4 sampai habis buka puasa.
Sudah semakin sore, saatnya kami ke area penjualan makanan dan minuman untuk buka puasa. Ya, tadi kan.
Kita habis naik bus tram, terus kita naik sepeda dan nonton air mancur ya. Capek nggak sih? Capek.
Ya udah, kita sekarang lihat-lihat.
Makanan buat nanti buka puasa. Ada 24 booth yang menjajakan beragam makanan dan minuman di tempat.
Wisata yang beroperasi mulai pukul 9 pagi hingga 9 malam ini. Harga yang ditawarkan juga bervariasi.
Mulai dari Rp15.000. Nah, udah pada bungkus kan? Nanti makan abis buka ya. Sekarang sabar dulu.
nah selain di kota bandung ini juga ada makanan untuk buka puasa makanan untuk buka puasa juga ada makanan untuk buka puasa
Park, tempat untuk ngabuburit ada juga di Masjid Al-Jabar yang baru diresmikan Desember tahun lalu.
Habis dari sini saya akan lanjut ngabuburit ke Masjid Al-Jabar. Kalian mau ikut nggak?
maaf mau pulang aja
Aja. Jadi aku sendiri nanti ngebuburnya di sana. Ya udah deh, nggak apa-apa. Saya akan lanjut ke sana.
Lokasi kedua ngabuburit saya adalah Masjid Al Jabar yang terletak di daerah Gede Bage, Kota Bandung.
Masjid ini dikenal dengan sebutan Masjid Terapung karena dikelilingi oleh kolam-kolam sehingga terlihat seperti terapung.
Masjid seluas 25 hektare ini berkapasitas 30.000 orang, di mana 10.000 orang bisa tertampung di area indoor dan 20.000 orang di area plaza.
Ternyata di gerbang masuk masjid sedang ada pembagian takjil bagi warga yang datang nih.
Kang, kalau misalnya takjil ini memang dikasihnya dari Baznas Pemprov Jabar ya atau gimana?
Baznas Provinsi Jawa Barat.
Jadi selama sebulan ini.
Enggak, selama 7 hari pertama. Selama
selama tujuh hari pertama
sementara di program tujuh hari pertama
tujuh hari pertama aja
Perharinya berapa sih takjil yang dikasih buat warga yang datang?
Pembagian takjil beres.
Kini waktunya saya dan jemaah masjid lainnya.
Menunggu azan maghrib berkumandang.
Tanda saatnya berbuka puasa.
Bandung, Jawa Barat.